Satu orang tewas dan empat lainnya luka akibat bentrok geng motor yang terjadi di Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Para korban dikeroyok oleh puluhan orang yang menggunakan sepeda motor saat berkumpul dengan rekan-rekannya di pos ronda.
Suasana mencekam masih terasa di Kampung Cibangkonol, Desa Cibiruwetan, Kecamatan Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Usai terjadinya bentrok antar geng motor yang telah menewaskan salah seorang warga bernama Asep Supriyadi alias Mees.
Yang merupakan pentolan geng motor Brigez.
Selain menewaskan Asep, empat orang lainnya juga mengalami luka akibat hantaman benda tumpul dan benda tajam yang dibawa oleh para pelaku.
Yang mengendarai sedikitnya 20 motor.
Peristiwa naas itu terjadi pada saat korban tengah berkumpul dengan rekan-rekannya di pos ronda, tak jauh dari rumahnya.
Tiba-tiba datang gerombolan pemotor yang membawa berbagai macam senjata.
Karena kalah jumlah, Asep dan rekan-rekannya menjadi bulan-bulanan gerombolan bermotor tersebut.
Ibu kaget ada motor gubrak gitu kan, ada gubrak aja motor gitu.
Nah, langsung ibu teh apa lari ke depan kan, teriak-teriak bilang.
Nah pas ada yang nolongin, bukan nolongin malah gebuk pakai balok besar.
Hingga kini, Kepolisian Resor Bandung masih belum memberikan keterangan terkait peristiwa tewasnya Asep alias Mees ini.
Warga diimbau untuk tenang dan tidak mudah percaya dengan isu yang berkembang di media sosial.
Berantai yang menyebutkan akan ada bentrok susulan sebagai aksi balas dendam.